Ya, ada apa, Bu?
Saya boleh pakai jatah.
Ini penting sekali, Bu.
Baik, Bu, sebentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tega kamu, Pa.
Papa udah bikin Elsa kecewa, Pa.
Elsa jadi ngerasa.
Kita nggak bisa terus terusan hidup seperti ini, Ma.
Kita harus meluruskan ini semua.
Gak bisa begini terus, Ma.
Kamu dan Elsa.
Harus menyelesaikan ini.
Harus meluruskan ini, Ma.
Semua harus kebuka, Ma.
Tapi bukan dengan ini.
Caranya, Pak.
bukan dengan kaya begini
Justru membuat Elsa jadi menderita.
Satu hal yang perlu.

Aku ikhlas ngejalanin semua.
Gak ikhlas.
Kalau ngelihat Elsa jadi napi, Pak.
Aku
Aku
Aku
ini gak ada
Ini gak adil. Ini gak adil. Semua orang cuma peduli sama Mbak Andin.
Gue udah hancur kayak gini, tapi gak ada satu orang pun yang peduli sama gue.
ini ini ini metin metin metin
Pak.
Aja mau gue di penjara.
Bahkan suami gue sendiri.
Masih terus-terusan mikirin.
Anak yang udah dia buang.
Ini gak adil.
Papa, Nino gak ada yang nyariin gue.
Gak ada yang nyariin gue.
Gak bisa gue terus terusan di sini.
Tapi kalau gue keluar.
Nanti gue ketemu Al.
Mbak Andin sama Randy.
Mereka makin curiga.
Gue lewat tangga bawah aja.
Aduh, sakit, sakit, perut gue sakit.
Aduh, makin gak pede deh gue.
Gara-gara wajah gue makin berminyak banget kayak gini.